Bapak nggak kerja?
Berarti Bapak bolos dong.
Bapak cuma pulang sebentar buat makan.
Biar nggak keluar uang buat ke warung.
Nih, Bapak mau pergi lagi.
Ceritanya biar hemat ya, Pak.
Biar bisa beliin Neng HP.
Baru ya?
Kasian atuh Neng, Pak.
HP-nya paling butut sekelas.
Yang merek Cina juga nggak apa-apa kok, Pak.
Kok malah nanya Kinanti?
Kan kamu udah ada.
Ini masih pagi, belum ada yang beli.
Aduh, bagaimana ini ya?
Belum penglaris, Kang.
Masa jam segini belum ada penglaris?
Harga BBM kan naik.
Harga buah ikut naik.
Tapi yang beli nggak mau.
Gak usah banyak alasan.
Ya, apa-apa juga harus ada alasannya, Kang.
Orang nggak mau beli buah.
Alasannya harga buah sekarang.
harga buah naik kan
harga sekarang naik
Harga buah naik.
Alasannya gara-gara harga BBM sekarang naik.
Kalau nggak mau bayar iuran.
Nggak usah jualan di sini.
Jangan gitu atuh, Kang.
Besok aja ya, dobel.
Awas kalau besok masih enggak.
Kamu baru datang?
Kan pakai motor.
Tapi tetap aja macet.
Oh ya, jam istirahat udah mau habis nih.
Kita harus balik ke kantor.
Ya, aku baru pesen makan.
Aku duluan ya.
Bareng aja deh.
Aduh, aku gak enak kalau telat.
Ya masa aku makan sendiri.
Son, nitip ya buat bayarin makanan aku.
Saya nggak mau tahu.
Kamu kuliah di mana?
Iya, gak jelas gitu.
Iya, jadi aku suka ngambil kerjaan jadi model foto atau catwalk gitu.
Biasa aja deh.
Saya masih dihukum sama Kang Mus.
Masih bebas tugas.
Jadi kalau ada pedagang yang nggak mau bayar iuran keamanan.
Itu bukan urusan saya.
Tapi kalau saya ditugasin lagi.
Gak mungkin bakalan ada pedagang yang nggak mau bayar iuran.
Siapa yang berani sama Komar?
Iya, mau ngejamret.
Aku harus balik ke kantor.
Boleh minta nomor kamu nggak?
Kiri ada yang ngamuk, Pak.
Kamu mau nolong dia?
Sabar.
Pasti kamu temannya kan?
Bapak nggak kerja?
Berarti Bapak bolos dong.
Bapak cuma pulang sebentar buat makan.
Biar nggak keluar uang buat ke warung.
Nih, Bapak mau pergi lagi.
Ceritanya biar hemat ya, Pak.
Biar bisa beliin Neng HP baru ya.
Kasian atuh Neng, Pak.
HP-nya paling butut sekelas.
Yang merek Cina juga nggak apa-apa kok, Pak.
Sebelum Bapak beliin HP pinter.
Kamu harus duluan pinter.
Awas ya kalau bohong.
Yang bapak mau bukan pinter ngancem.
Tapi pinter di pelajaran.
Akang mau pergi lagi.
Pak, kasihan.
Kamu punya bapak nggak?
Pak, kasihan, Pak.
Kamu punya bapak enggak?
Pak, kasihan, Pak.
Kamu punya bapak enggak?
Punya, Pak, punya.
Yang harusnya cari kerja.
Harusnya nyari duit.
Itu bapak kamu.
Perasaan kita pernah ketemu.
Kamu copet yang pernah ngambil HP anaknya Kang Mus kan?
Kalau mau nyopet tuh jangan asal nyopet.
Atau tanya-tanya dulu.
Yang kamu mau copet itu siapa?
Kamu gak kapok sama kejadian kemarin?
Nggak jadi nyopet.
Anak buah Kang Mus.
Periksa dulu tasnya.
Yang barusan itu dia copet.
Dia pernah nyopet anak bos saya.
Saya cari ketemu.
Barusan langsung dia takut.
Saya nggak ada maksud apa-apa.
Cuma pengen nambah temen.
Duduk dulu, Be.
Udah.